Partai Persatuan Pembangunan bergerak cepat menentukan pelaksana tugas.
Atau PLT Ketua Umum setelah Romahur Muzi ditangkap oleh KPK di Jawa Timur.
Musyawarah Kerja Nasional atau Mukernas P3 digelar di Bogor Rabu siang.
Agenda Mukernas adalah mengukuhkan pelaksana tugas ketua umum.
Ketua DPW P3 Jawa Barat Ade Munawaroh Yasin menyatakan.
Suarso Monoarfa sebagai calon tunggal PLT Ketua Umum.
Dengan begitu pengurus dan kader punya kepastian pemimpin.
Agar bisa mempertahankan suara partai di pemilu mendatang.
Rakernas ini adalah menjadi satu syarat ya, ketika ketum saya.
Untuk mereka semua di P3 ini terkena masalah.
Dan saya mengapresiasi langkah cepat DPP.
Dalam menentukan PLT.
Karena masyarakat, kader, dan caleg itu.
Kepastian.
Partai Persatuan Pembangunan atau P3 menggelar musyawarah kerja nasional Rabu malam.
Munas ini akan mengukuhkan Suharso Monoarfa sebagai pelaksana tugas ketua umum partai.
Hal ini untuk menindaklanjuti keputusan rapat pengurus harian pada Sabtu yang lalu.
Sekjen P3 Arsul Sani yakin bahwa agenda tunggal Mukernas akan
Berjalan lancar, sejauh ini sudah ada 25 dari 34 Dewan Pengurus Wilayah.
Yang menyetujui kepengurusan pengurus harian.
Meski akan terjadi berbagai dinamika dalam Mukernas.
Kepentingan partai tetap akan diutamakan.
Tetapi kalau saya lihat dari semangat dari DPW DPW.
Yang merupakan peserta utama dari Mukernas ini.
Mestinya lancar karena semuanya punya kesadaran.
Bahwa ini adalah emergency situation ya bagi P3.
Ini adalah keadaan darurat bagi P3.
Karena itu hal-hal yang merupakan ikhtilaf.
Perbedaan pendapat harusnya dikesampingkan dulu.
Nanti baru hal-hal yang dipandang belum pas.
Kurang strategis dan lain-lain.
Kita selesaikan setelah tanggal 17.
namun perlawanan datang dari sebagian pengurus dpp p tiga

yang menyebabkan kegagalan di p tiga
Pengurus DPP P3 salah.
Satunya Rudiman, Ketua DPP P3 ini menyebut penunjukan Suharso sebagai pelaksana tugas Ketua Umum P3 melanggar ADART partai.
Dia mengatakan pelaksana tugas ketua umum harusnya dijabat salah satu wakil ketua umum.
Rudiman memberikan atau membeberkan agenda Mukernas yang dikabarkan salah satunya mengukuhkan Suharso Monoarfa.
Dia menegaskan agenda Mukernas tersebut keliru dan dia akan melakukan protes.
Jadi begini, sebagian teman-teman juga ada yang menolak, ada juga yang menerima.
Ya, kembali lagi kepada mekanisme yang ada bahwa ini kan terkait dengan ADART.
Kita bahwa di pasal 13 itu jelas sekali hanya dapat diganti atau diisi oleh.
Salah satu dari wakil ketua umum.
Nah, saya juga tidak mengerti kenapa teman-teman para wakil ketua umum dari 8 itu tidak ada yang bersedia. Gitu.
Karena ini melanggar ADART, maka kita akan kawal.
Jadi yang tidak setuju itu bukan hanya saya.
Ada beberapa teman-teman, ada namanya Rahman Yakub, ada Siti Nurmila, ada Makmun Tohari.
Jadi bukan hanya saya, ada beberapa orang.
Tsunami politik P3 jelang garis akhir menjadi pembahasan pertama kami dari beberapa topik-topik hangat politik terutama yang ada di minggu ini.
Saya malam hari ini sudah ditemani oleh tiga orang jurnalis senior.
Yang pertama seperti biasa ini langganan saya untuk memprovokasi kita.
Ada Mas Arief Zulkifli, pemimpin redaksi majalah Tempo. Terima kasih Mas Arief sudah datang.
Kita tunggu provokasinya.
Kemudian ada Mas Sabto Anggoro, pemimpin redaksi Tirto ID.
terima kasih mas arief
Sudah datang.
Dan yang terakhir saya selamat malam. Yang terakhir ini saya perkenalkan terakhir karena tuan rumah.
Biasanya tuan rumah itu kan ngasih makanan atau minuman.
Saya nggak tahu apakah sudah dikasih makanan dan minuman.
Tadi ada Mas Revolusi Riza Zulverdi, Kepala Peliputan CNN Indonesia.
Terima kasih, Mas Revo.
Sudah datang ya.
Oke, saya mau ke Mas Arief dulu.
Kalau kita lihat ini kita membahas beberapa topik hangat minggu ini.
Salah satu yang menjadi pack-nya adalah hari ini Mukernas P3.
Itu tentu saja di belakang kita ini ada wajahnya Romahur Muzi tadi yang sudah sebelum ini ya.
Yang memakai baju orange itu jadi momen politik yang cukup besar.
Kalau kita sebutnya sih tsunami politik gitu.
Anda melihatnya seperti apa?
Saya lihat banyak orang terutama dari kubu 02 ini kan sekarang seperti bersyukur apa yang terjadi dengan kubu 01 dan.
Apa namanya, sebaliknya kubu 01 berusaha tampak tegar begitu ya.
Tapi saya kira mestinya ketika koalisi besar.
Yang mengusung Presiden Jokowi itu dibentuk.
Hal-hal negatif atau hal-hal yang mungkin akan berdampak sebagai Anda sebut sebagai tsunami itu sudah dipikirkan.
Kita tahu problem utama dari partai politik hari-hari ini adalah problem pembiayaan.
Dan selalu dalam berbagai kasus OTT ataukah penetapan tersangka ketua umum partai.
Urusannya adalah urusan pembiayaan partai politik.
Jadi kalau sebuah koalisi dibentuk dengan begitu banyak partai politik.
Menandakan dua hal.
Positifnya adalah dukungan kepada calon menjadi lebih solid dan kuat.
Urunan logistik juga kuat.
Logistik juga akan kuat.
Tapi kalau ada hal-hal yang buruk seperti ini juga potensinya jadi semakin besar.
Itu kan yang terjadi. Nah.
Saya sebetulnya tidak berharap teman teman di koalisi kandidat 01 mengatakan.
Waduh, kita nggak siap dengan itu.
Harus siap menghadapi kondisi bahwa salah satu bagian dari partai koalisinya itu bermasalah.
seperti yang terjadi pada p tiga
Apakah dampaknya seperti yang sering disebut oleh tongkrongannya Mas Revo itu barji barbe gitu?
Apakah itu nanti kita akan bahas mengenai elektabilitas dan kawan-kawan.
Tapi Mas Sabto, kalau kita bicara mengenai event momen Mukernas pada hari ini.
Saya rasa kemarin kalau kita lihat pergantian apa transisinya lumayan smooth.
Tapi kalau tadi kita lihat ada beberapa pihak seperti Radiman gitu.
Yang agak keras menentang pencalonan Suharto Mono Arfa.
Nggak mukernas kali ini.
Atau catatan catatan Anda apa, Mas Sabto?
Saya berpikir mungkin akan smooth ya.
Tapi bahwa saya melihat bahwa P3 dalam hal ini cukup cepat melihat situasi yang dekat.
Karena udah waktunya sudah kurang dari 30 hari ini.
Mereka sudah cepat sekali untuk segera move on dengan.
Ya udah, itu segera diganti dengan PLT dulu.
Tapi mestinya untuk memberi PLT itu tidak bisa dengan cepat.
Serta merta langsung memberikan instruksi yang struktural langsung bisa.
Makanya dilakukan cepat dengan adanya Mukernas.
Mukernas ini bisa jadi langsung pengukuhan.
Tapi kita sebenarnya tahu sendiri ya.
Ada soal ADART, ada juga sebenarnya ada fatsun kan. Ya.
Kita kadang bisa melihat dari situ bahwa mereka pasti akan ada saja pihak-pihak yang.
Kalau dari ADart mungkin nggak masuk dan lain-lain.
Dan ada kebutuhan kebutuhan yang sangat mendesak ini.
Bagaimana supaya tidak kelihatan begitu sudah ada ketua.
Nanti kan cepat.
Jangan sampai ketua levelnya masih PLT.
Nanti bisa nggak sesuai dengan ketua yang dari partai.
Anda lihat akan ada riak-riak yang cukup signifikan atau?
Itu bisa by design juga.
Supaya kalau langsung kan nggak ada menarik.
Tapi kan harus ada tarik-tarikan sehingga teman-teman media bisa menarik ke sana.
Kelihatan demokratis gitu ya.
Iya, bisa dibaca seperti itu juga gitu.
Adab itu pergerakan di dalam tubuh partai.
Tapi kita masih tetap kompak dan lain-lain. Saya.
Saya akan dalam hal-hal tertentu saya melihat kemungkinan besar akan ada pendekatan untuk praktis.
Berarti ketua umum atau ada hal hal lain Mas Revo yang Anda lihat?
Hanya sosok ketua umumkah yang kemudian menjadi penting sekali?
Atau ada hal-hal lain misalnya rekonsiliasi kah?
Atau mengajak bekas bekas lawan politik.
Misalnya yang dulu lawannya Romi, kita nggak tahu.
Perspektif Anda gimana?
Kalau tadi Budi mengatakan ini.
Kan ini sebenarnya sebuah keniscayaan di sebuah politik ya.
Di partai politik atau di sistem politik kita.
Nah, challenge-nya bagi P3 tentu apakah dia ketika ada gelombang tinggi itu.
Dia akan tenggelam atau dia akan mengendarai ombak tersebut.
Oh, pakai keluarin papan surfingnya gitu ya.
Untuk bisa berselancar.
Kalau saya melihat justru sekarang memang ini selain waktunya mepet ya.
P3 kemudian memanfaatkan situasi ini.
Mengendarai gelombang ini untuk merekatkan atau merekonsiliasi.
Mungkin yang membuat akhirnya Mbah Maimun.
Maimun Zubair sebagai ketua Majelis Syariah P3.
Menunjuk Pak Soeharto.
Sebagai politisi senior P3.
Dengan harapan bisa merangkul semua.
Yang kemarin kan sempat terbelah ya.
Antara kubu Jan Farid dan kubu Romi.
Walaupun memang ketika Mukernas di Bogor sekarang.
Jan Farid ini diundang oleh Sekjen P3.
Sampai sekitar jam 7 tadi reporter kita kan di lapangan.
mungkin yang membuat akhirnya mbah maimun
mungkin yang melaporkan bahwa jan farid belum datang
Tapi diundang Jam 7 tadi. Jam 7 ya?
Apakah sekarang jam 8 lewat 13 sudah datang?
Kita tanya reporternya Mas Revo yang sudah ada di sana.
Apakah ada kejutan-kejutan misalnya kalau kita lihat?
Nggak? Apakah ada penolakan?
Ada yang cukup melawan.
Atau tadi benar kata Mas Revo.
Ada tanda-tanda Jan Farid datang nggak?
Ya, betul sekali.
Ee.
Sayang sekali memang Jan Faris hingga malam hari ini.
Mukernas juga belum dimulai.
Dan kami belum bertemu atau belum mendapatkan konfirmasi.
Bahwa Jan Faris akan hadir dalam Mukernas hari ini.
Meskipun menurut Sekjen Partai.
Persatuan Pembangunan Arsul Sani ini sudah diundang langsung oleh Suharso Monoarfa.
Sebenarnya ini memang agenda.
Tunggalnya adalah pengukuhan.
Tapi bisa jadi.
Ini ditolak oleh suara DPW.
Tapi kami tadi mendapatkan informasi dari Ketua DPW P3 Jawa Barat.
Yang menyebut bahwa sudah ada 25 DPW yang setuju.
Dari 34 DPW di seluruh Indonesia.
Artinya hanya tinggal 9 saja yang
Antara belum setuju atau belum mengemukakan pendapatnya.
Dan ini nanti memang akan.
Dinamika ini akan tetap ada.
Karena tadi kami juga sudah berbicara dengan Rudy.
Dan akan tetap menyuarakan protes tersebut.
Karena menurut Rudiman.
Ini bukan persoalan personal seperti itu.
Rudiman menganggap bahwa Suharto Monoarfa memang.
Sosok yang tepat.
Tapi sekali lagi adalah ini soal legitimasi.
Karena ketika nanti diangkat.
Atau dikukuhkan sebagai PLT Ketua Umum.
Tidak sesuai ADRT.
Nanti misalnya P3 masuk ke parlemen seperti itu.
Dan tanda tangan dari Suarso Mono Arfa ini.
Dianggap oleh Kemenkumham atau KPU.
Karena diputuskan tidak sesuai dengan anggaran dasar.
Dan anggaran rumah tangga dari partai tersebut.
Dan juga misalnya saja nanti ada keputusan-keputusan.
Di tingkat wilayah.
Yang tidak menggunakan ADRT.
Tapi menggunakan fatwa seperti itu.
Jadi ini akan jadi presiden buruk.
Bagi P3 ke depannya.
Ini tadi yang disebut oleh Rudiman.
Akan diangkat dalam Mukernas yang belum dimulai ini.
Angga, tapi satu lagi ini mengenai Ian Farid.
Menarik apa yang di apa namanya ungkapkan.
Atau dihembuskan oleh Mas Revo tadi.
Kita juga mendengar.
Desas-desus di Jakarta di sini.
Katanya Jan Farid akan dilibatkan.
Dalam kepengurusan sementara Suharto Monoarfa.
Ke depannya kabarnya ada posisi penting.
Yang nanti akan ditempati oleh Jan Farid.
Seberapa benar atau seberapa salah?
Kabar yang burung yang kita dengar di Jakarta ini?
Ya, sayang sekali kami belum mendapatkan konfirmasi.
Seperti itu. Namun.
Dari tadi apa yang disampaikan Arsul Sani.
Memang ajakan-ajakan ini selalu dikemukakan.
Bahkan sudah diajak ke kantor seperti itu.
Baik itu di DPR atau kantor DPP.
Dan beberapa orang dari kubu Jan Farid sendiri.
Seperti istri dari Humphrey Jemat.
Yang juga sudah masuk dalam tim kampanye nasional Jokowi Ma'ruf.
Nah, khusus untuk Jan Farid sendiri.
Ini memang masih tanda tanya.
Tapi yang jelas.
Ataupun Jan Faris masuk.
Keputusan P3 untuk mendukung Jokowi Ma'ruf.
Ini tidak akan berubah.
Karena ini adalah keputusan muktamar.
Keputusan tertinggi partai.
Dan undang-undang pemilu juga tidak membolehkan.
Partai politik untuk mengalihkan dukungannya.
Jadi sudah pasti.
Syarat yang diminta.
Seperti itu oleh Suharso Monoarfa.
Jika Jan Faris ingin masuk kembali.
Ke dalam Partai Persatuan Pembangunan.
Adalah mendukung Jokowi Maruf.
Terima kasih, Angga.
Kami akan terus memantau update dari Anda.
Di arena Mukernas.
Apakah akan berjalan smooth?
Seperti kata Mas Sabto.
Atau ada kejutan-kejutan yang mengagetkan kita semua?
Terima kasih Angga Dwi Putra.
Melaporkan dari Bogor, Jawa Barat.
Saya mau ke Mas Arief.
Tapi nggak usah deh.
Kita break dulu aja.
Kami akan break.
Kami akan break.
Kami akan kembali usai jeda.